Agar vaksin yang sudah didistribusikan ke Provinsi Jawa Barat dapat dimanfaatkan dengan optimal.
Pemerintah provinsi melalui Divisi Percepatan Vaksinasi Jawa Barat memberikan vaksin booster.
Atau vaksin ketiga bagi petugas yang berada di garda depan.
Stok vaksin COVID-19 di Jawa Barat yang didrop oleh Kementerian Kesehatan pada Oktober dan November 2020.
Mengalami hambatan distribusi, di antaranya karena libur sekolah.
Akibatnya 184 ribu vaksin belum digunakan dan akan kadaluarsa pada akhir Januari.
Untuk itu diperlukan percepatan vaksinasi dengan pemberian vaksin booster atau dosis ketiga.
Bagi TNI, Polri, tenaga kesehatan, tenaga pendidikan, dan petugas layanan publik lain di Jawa Barat.
Pemberian vaksin booster yang kebanyakan vaksin Moderna dan Pfizer itu sudah berlangsung.
Sejak 26 Desember dan diharapkan dapat habis sebelum kadaluarsa.
Sekarang sudah tinggal di 150 ribuan. Artinya kalau kita lihat dalam jangka waktu.
Sekitar seminggu ini bisa menghabiskan 20%, tentunya saya optimis dan kita optimis.
Bahwa di akhir Januari vaksin sejumlah itu akan terhabiskan, termanfaatkan untuk memberikan booster.
Dan kita optimis juga tidak akan terjadi vaksin yang kadaluarsa sampai di hari H-nya.